Setelah 25 tahun, Indonesia akhirnya kembali menjadi tuan rumah gelaran MotoGP di musim balap tahun 2020.
Sirkuit Internasional Mandalika menjadi saksi bisu dari persaingan para pembalap-pembalap kelas dunia Grand Prix untuk memperebutkan gelar juara.
Nama Miguel Oliveira dari KTM Red Bull Factory Racing menjadi juara sekaligus mengabadikan namanya sebagai pembalap MotoGP pertama yang memenangkan race seri Mandalika.
Perlombaan MotoGP Seri Indonesia di sirkuit Mandalika resmi digelar pada 20 Maret pukul 4 sore waktu Indonesia Tengah setelah tertunda satu jam akibat hujan deras. No fear, no holds barred from Binder. We saw some fireworks from him in his Moto3 career, but Bastianini.
Persaingan ketat terasa, meski diguyur hujan dan harus melintasi genangan, para pembalap beradu cepat hingga bendera finish dikibarkan di putaran ke-20.
Miguel Oliveira mengukir sejarah sebagai pembalap pertama yang menjuarai seri Indonesia di era MotoGP modern.
Disusul oleh juara dunia MotoGP 2021.
Fabio Quartararo dari tim Monster Energy Yamaha di tempat
Kedua. Disusul lagi oleh Johann Zarco dari Pramac Racing di tempat ketiga.
Seluruh pembalap yang naik ke podium menerima trofi langsung dari Presiden Republik Indonesia, Joko Widodo.
Dari segi penyelenggaraan, gelaran MotoGP di sirkuit internasional Mandalika bisa dibilang sukses, meskipun ada sejumlah catatan.
Seperti misalnya ketersediaan penginapan yang masih belum sepadan dengan jumlah penonton dan juga wisatawan yang datang ke Pulau Lombok.
Kalaupun ada, pengelola sudah mematok harga yang terlampau tinggi berkali-kali lipat dari harga normal biasanya.
Menurut Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, PHRI, secara keseluruhan baru ada 20.607 kamar di Pulau Lombok.
Hal ini tentu belum seimbang dengan jumlah tiket MotoGP yang disediakan bagi 63.500 penonton.
Harga tiket MotoGP juga menjadi pembicaraan tersendiri.
Dengan nilai antara ratusan ribu hingga 15 juta rupiah, tiket MotoGP Mandalika tidak bisa dibilang murah.
Khususnya untuk sebagian besar warga Lombok.
Pemerintah akhirnya mengizinkan warga yang tidak dapat membeli tiket, baik karena kehabisan ataupun karena tidak mampu,
Untuk menonton balapan dari atas bukit di sekitar sirkuit.
MotoGP 2022 digadang-gadang juga akan memulihkan ekonomi masyarakat yang ada di Pulau Lombok.
Seperti yang kita tahu bersama pada 2018 lalu.
Lombok diluluh lantakan gempa sebanyak dua kali.
Belum 2 tahun mereka berbenah, pandemi COVID-19 menerjang masyarakat.
Dengan diadakannya MotoGP 2022, diharapkan geliat ekonomi kembali meningkat.
Dengan mulai aktifnya sejumlah tempat-tempat pariwisata, perhotelan, dan juga UMKM masyarakat agar ekonomi lebih menggeliat.
Belum lagi lapangan pekerjaan ini kembali dibuka untuk masyarakat.
Sirkuit Mandalika juga membawa peruntungan bagi perekonomian Lombok.
Data Kementerian Pariwisata dan Ekonomi.
Ekonomi Kreatif menyebutkan, ajang MotoGP Mandalika secara jangka pendek meningkatkan pertumbuhan ekonomi Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Hal itu berdasarkan konsumsi masyarakat yang mencapai 500 miliar rupiah.
Pendapatan 300 UMKM pun meningkat hingga 1,2 miliar rupiah imbas MotoGP Mandalika.
Indonesia masih memiliki kesempatan untuk menjadi tuan rumah MotoGP hingga 10 tahun mendatang. Dia pribadi, betul.
Juga ajang internasional lainnya.
Untuk itu, perbaikan di berbagai lini, baik infrastruktur maupun kualitas sumber daya manusia,
Perlu dilakukan agar dampak positif ajang semacam ini signifikan bagi pertumbuhan ekonomi nasional.